Tim penyidik Polda Metro Jaya menyerahkan pelaku penipuan iPhone si kembar Rihana dan Rihani.
Berikut barang bukti hasil kejahatannya ke Kejaksaan Negeri Tangerang Selatan.
Hal ini dilakukan setelah berkas dinyatakan lengkap atau P21.
Dan pihak Kejari Tangerang Selatan menerima pelimpahan tahap 2.
Adapun barang bukti yang diserahkan berupa parfum, sepatu, hingga tas mewah.
Turut diserahkan pula rekening koran beserta dokumen lain.
Kepala Seksi Keamanan Negeri Ketertiban Umum dan Tindak Pidana Umum Lain Kejaksaan Tinggi Banten mengatakan,
Hari ini menerima pelimpahan tersangka penipuan iPhone Cikembar dari Polda Metro Jaya ke Kejari Tangerang Selatan.
Sudah diterima oleh kami di sini, ya kan, di Kejari Tangerang Selatan. Selama 20 hari di lapas nanti kami akan ini kan titipkan di lapas wanita Tangerang untuk kemudian penuntut umum dalam hal ini jaksa nanti P16A di sini menyiapkan aspirasi dan dakwaan untuk segera dilempahkan ke Pengadilan Negeri Tangerang.
Langkah selanjutnya, jaksa penuntut umum akan menyiapkan dakwaannya dan akan diserahkan ke Pengadilan Negeri Tangerang.
Kini para tersangka dilakukan penahanan selama 20 hari ke depan di Lapas Wanita Tangerang. Fahru Rozi, Tangerang Selatan.